Seorang pencuri sepeda motor babak belur diamuk massa di Gunung Putri, Bogor, Jawa Barat.
Warga yang geram dengan pelaku curanmor menangkap dan mengeroyok pelaku pada Jumat malam, saudara.
Pelaku tertangkap basah saat membawa kabur motor hasil curiannya.
Polisi yang datang kemudian ke lokasi mengamankan pelaku dan membawanya ke Polsek Gunung Putri.